Seperti inilah aksi tawuran dua kelompok remaja.
Yang terjadi di Desa Segarajaya, Tarumajaya, Bekasi, Jawa Barat.
Pada Rabu dini hari tanggal 18 Agustus lalu.
Dalam kejadian itu, seorang warga yang merupakan ketua RW setempat.
Menjadi korban pembacokan akibat melerai aksi tawuran.
Kepolisian sektor Tarumajaya akhirnya berhasil menangkap
Satu orang tersangka berinisial AB.
Yang merupakan pentolan geng Brothers Stress 2018.
Berikut barang bukti 7 buah celurit dan 1 unit sepeda motor hasil rampasan.
Bahkan AB ini memiliki sejumlah anggota yang merupakan anak di bawah umur.
Pada saat melerai, ya, pada
Saat melerai, korban terjatuh dan dua.
Orang melakukan pembacokan dengan menggunakan celurit.
Aksi tawuran kerap terjadi di wilayah Tarumajaya.
Lantaran dipicu saling ejek di jejaring media sosial.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman kurungan 9 tahun penjara.
Polisi menduga geng ini juga menjadi pelaku begal.
Didi Beben, Bekasi, Jawa Barat.